Sekolah Jenin sendiri menjadi tempat perlindungan bagi lebih dari 250 keluarga.
Kalau kau pada posisi Pak Jokowi, gimana?
Di mana saya berinteraksi dengan banyak sekali warga negara asing yang terlibat, terutama di konsultan pengawasnya.